Pecinta mie, mari merapat.
Cuaca dingin seperti sekarang memang paling cocok makan yang serba kuah dan panas ya.
Kali ini saya akan mencoba mie kari yang terletak di kawasan Gading Serpong, Kabupaten Tangerang, Banten.
Kedai ini menawarkan mie kuah kari yang sudah disesuaikan dengan cita rasa orang Indonesia.
Mie kari kita ini kuahnya ini nggak bikin enek ya. Jadi Anda kalau misalnya makan bisa dihabisin kuahnya tuh nggak kerasa, aduh, spicesnya terlalu strong. Mie kari makin nikmat dengan tambahan aneka topping seperti ayam, daging sapi, tahu, telur, hingga kikil.
Dan tersedia juga tingkatan level pedas dari normal hingga ekstra pedas.
Sekarang di depan saya sudah ada seporsi mie kari. Daripada penasaran rasanya seperti apa, mari kita coba.
Jadi untuk kuahnya itu gurih dan juga pedas. Ditambah mie-nya juga kenyal. Dan yang paling penting nih, kuah karinya nggak bikin enek.
Untuk bisa menikmati seporsi mie kari, pengunjung cukup merogoh kocek Rp35.000.
Hingga Rp70.000 per porsinya, tergantung topping dan tingkat kepedasan.
Rasanya tuh enak, terus nagih, sama porsinya mantap.
Masih ingin makan yang berkuah-kuah? Kita lanjut ke kedai yang menyajikan olahan mie kuah dengan cita rasa Asia.
Dan masih berada di kawasan Gading Serpong.
Di sini pengunjung bisa merasakan sensasi pedas dan berempah dari mie kuah khas Jepang, Korea, Thailand, hingga Tiongkok.
Karena saya pecinta pedas, saya pun tergoda untuk mencoba olahan mie kuah malatang khas Tiongkok.
Sensasi kuah pedas, berempah, dan menyegarkan, bikin ketagihan.
seporsi mie kari
seporsi mie kari
Asia dibanderol dengan harga Rp38.000 hingga Rp52.000.
Untuk yang membedakan pastinya pertama karena ya itu tadi ya, itu yang menjadi daya tarik kita nih istilahnya.
Untuk gimana orang-orang itu nggak usah ribet lagi keliling Asia.
Terus resepnya kita autentik banget dan tentunya disesuaikan dengan lidah-lidah orang Indonesia nih.
Selain menawarkan ragam olahan mie kuah, kedai ini juga tersedia spot untuk bersuah foto dengan ornamen poster-poster menarik di dinding.
Dwi Kusuma, Kurnia Yurniawan, Tangerang, Banten.